Gio, kamu pasti dapat kabar kan dari pangeran.
Pasti dia ngubungin kamu.
Tadi sore emang bener Om, Pangeran nelfon saya.
Om gak suka basa-basi.
Kamu kasih tahu di mana pangeran sekarang.
Om, beneran Om, saya emang gak tahu pangeran di mana.
Soalnya waktu tadi Pangeran nelfon itu saya nggak berani angkat.
Kamu jangan bohongin Om.
Cepet kasih tahu Om di mana pangeran.
Ya Pak Bos kan punya nomor telepon.
tinggal telepon aja
Kita jadi pulangnya sore banget karena lo harus nemenin gue nenangin diri di taman tadi.
Pokoknya kalau ada apa-apa, lo bilang aja ke gue.
Gak usah sungkan-sungkan.
Iya, minimarketnya kan posisinya di depan kompleks.
Ini tadi Citra lama banget pesen taksi online.
Sampai akhirnya aku pesenin taksi biasa, itu juga lama banget tunggunya.
Oh, pantesan lama banget.
Sekarang biarin Putri sama Bu Nawang istirahat dulu ya, Riz.
Soalnya kalian kan besok harus kuliah.
Bu Nawang juga harus masuk kerja.
Tante besok sekalian aku anterin ya.
Sama sekali nggak ngerepotin kok, Tante.
Oh ya udah, makasih ya.
Maaf, permisi, saya angkat telepon dulu.
Ya.
Tante tinggal dulu ya.
Bukan, Ki.
Gue bohong lagi juga sama ibu.
Lo bantuin gue terus.
Makasih mulu deh.
Pokoknya gue gak bakal bosen buat ngelakuin ini.
Karena lo udah pantas bahagia.
Bu Nawang mau bener-bener pindah kontrakan?
Iya benar Pak, saya udah pindah kontrakan.
Iya, saya dengar kok suara Pak Remon.
Iya, benar, benar, saya udah pindah kontrakan, Pak.
Boleh saya mampir ke rumah Ibu?
Saya bisa kok bantuin beberes.
Pak, jangan ya, Pak, ya.
Ini kan saya lagi beres-beres sama anak saya.
Saya takutnya anak saya jadi salah ngerti, Pak.
Iya, makasih ya, Pak.
Saya cuma minta Bu Nawang rahasiain dulu kalau tinggal di sini sama Putri.
Karena saya pikir ini untuk ketenangan Bu Nawang sama Putri juga kan.
Dan saya makasih banget kamu udah ngertiin saya sama Putri ya.
Kamu tuh baik banget ke kita.
Itu nggak usah dipikirin, Bu.
Saya tuh seneng banget udah bisa bantu Bu Nawang dan Putri untuk tinggal di sini.
Kalau sampai Pak Remon tahu di mana Bu Nawang tinggal.
Pasti gak lama Alex juga tahu.
Alex pasti marah dan nyuruh aku ngusir Bu Nawang sama Putri.
Kita masuk dulu yuk.
Pupus sudah.
Pak Bos, kok jadi sedih gitu sih?
Gimana saya nggak sedih, Jo? Bu Nawang nggak kasih alamatnya ke saya.
Kok gitu ya? Memangnya alasannya apa, Pak Bos?
Ya karena dia lagi beberes rumah. Kalau saya datang ke sana nanti anaknya salah sangka gitu.
Udah Pak Bos, ya sabar, yang tenang, jangan gerusa-gerusu.
Nanti saya bantu pikirin gimana caranya Pak Bos dapat alamatnya Bu Nawang.
Gawat keadaannya kalau gini terus-menerus.
Perusahaanku bisa kolaps.
Bisa-bisa aku harus PHK semua karyawanku dalam skala besar.
Cuman pangeran yang bisa nolong aku dalam masalah ini.
Karena dia bisa meredam kemarahan Pak Remon.
Cuma dia yang bisa.
Gue cuman gak bisa ngebayangin aja gimana ya rasanya setiap hari lo disiksa kayak gitu.
Gue kan udah gak apa-apa sekarang.
Seandainya mama masih ada.
Pasti mama juga gak mau.
Kalau gue sedih-sedih terus.
Lo ada di sini, usus goreng.
Hati gue pasti gak akan ngerasa sekosong ini.
Kamu lagi sama pangeran gak?
Kan Om Alex sendiri yang bilang kalau saya nggak boleh bantuin pangeran.
Justru Gio lagi sama saya juga, Om.
Kalau gitu kamu kasih teleponnya ke Gio.
Om mau bicara sama dia.
Ah, gak mau.
Ngapain ke gue?
Eh, kalau lo gak mau, nanti curiga dia.
Kamu pasti dapat kabar kan dari pangeran.
om gak suka bahasa indonesia
Kamu kasih tahu di mana pangeran sekarang.
Beneran Om, saya emang gak tahu pangeran di mana.
Soalnya waktu tadi Pangeran nelfon itu saya nggak berani angkat.
Kamu jangan bohongin Om.
Cepet kasih tahu Om.
Marah-marah nih jadinya ke gue.
Ya lu ademin kayak apa kayak gitu. Gue jawab apa dong?
Serah.
Jadi gini sih?
Kan dari dulu Om Alex sudah bilang, udah nge-warning.
Kalau berani bantuin pangeran.
Om Alex bakal ngancem perusahaan bokap.
Jadi saya nggak mungkin berani, Om.
Gue gak lagi-lagi deh.
Bokap lu marah-marah tuh tadi sama gue.
Waduh, tapi makasih ya.
Lo berdua itu emang sahabat terbaik gue.
Jujur, gue gak tau gimana lagi sih.
Kalau misalnya nggak ada lo berdua.
Gue juga gak ngerti.
Udah lo tenang aja, Ran.
Kita berdua itu bakal selalu ada buat lo.
Kita gak akan pernah ninggalin lo.
Dan kita bakal hadapin masalah ini bareng-bareng.
sampai jumpa lagi
Iya dong.